Karena kita tahu perilaku kita bukan tidak mungkin bakal jadi viral di media sosial.
Apalagi jika kejadiannya melibatkan tindak kekerasan dan terjadi di tempat umum.
Seperti video viral dari Jakarta dan Medan berikut ini yang sebaiknya bisa jadi pelajaran untuk kita semua.
Kasus pemukulan anak di bawah umur oleh seorang pengendara mobil di pintu tol Cibubur.
Kini telah diproses oleh Polda Metro Jaya.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yuwono menjelaskan,
Pria berinisial MA memukul korban yang kabarnya baru lulus SMP di pintu keluar tol Cibubur.
Hasil pemeriksaan menunjukkan MA merasa kesal karena mobil di depannya yang ditumpangi korban.
Dan kakaknya mengemudi secara zigzag dan berhenti mendadak.
Ma yang marah melihat manuver mobil depannya kemudian mendahului kendaraan korban.
Sebelum akhirnya menghentikan mobil korban.
Ma kemudian turun dan mencekik kakak korban yang mengemudikan mobil.
Pada saat itulah korban turun untuk melerai, tetapi sebuah pukulan dari MA melayang tepat di wajah korban.
Yang membuat korban terluka dan harus dilarikan ke Rumah Sakit Islam Jakarta Timur.
Kakak korban merekam kejadian pasca pemukulan dan membagikan ke media sosial.
Hingga menjadi viral dan banyak warganet yang mengecam.
Korban pun melapor ke pihak kepolisian.
Pelaku pemukulan dan korban akhirnya diperiksa.
Penyidik Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Rekaman video pun memperlihatkan MA mengendarai mobil SUV dengan plat nomor berstiker Mabes TNI.
Namun Kombes Pol Argo Yuwono menyebut pelaku pemukulan adalah wira swasta. Dan yang bersangkutan.
Adalah wira swasta ya. Di KTP-nya wira swasta yang rumahnya ada di Jakarta Utara di sana. Dalam laman cnnindonesia.com,
Hal serupa disampaikan Kapuspen TNI.
Majen Sabran Fadilah yang menyebut pemukul adalah warga sipil.
Yang menggunakan stiker TNI di mobilnya.
Polisi juga mengaku akan memeriksa kronologi manuver mobil korban.
Yang menurut pelaku berkendara secara zigzag sebelum akhirnya mengerem mendadak.
Pelaku yang kini resmi berstatus tersangka pun menyatakan dalam kondisi sadar.
Saat memukul korban di bawah umur hingga berdarah.